Saudara, serangan Iran ke Israel merupakan balasan atas serangan Israel ke Konsulat Jenderal Iran di Damaskus, Suriah.
Serangan itu menewaskan belasan warga Iran.
Sebelumnya, Israel menyerang ke gedung konsulat di kompleks kedutaan besar Iran di Damaskus, Suriah awal April lalu.
Pengeboman itu menewaskan 12 orang, termasuk di antaranya dua jenderal.
Pemerintah Iran menyatakan serangan itu sebagai pelanggaran berat terhadap konvensi internasional yang melindungi misi diplomatik.
Pihak Iran menyatakan akan mengambil tindakan tegas terhadap serangan itu.